Nanti Bapak secepatnya balik ke ladang.
Oh, nanti disampaikan.
Dede ada di dalam kali, Mak.
Yuk masuk dah.
Bener kan?
Aduh, saya minta maaf nih, Kang.
Pengen rubah rencana deh, Kang.
Yang buat masalah ayunan sama perosotan itu.
Kayaknya agak berbahaya, Kang.
Saya takut nanti anak-anak malah jatuh lagi.
Jadi tuh rencananya.
Saya ingin bangun taman bermain anak-anak.
Yang kayak ada di mall gitu, Kang.
Ya tapi yang kecilan aja.
Jadi itu taman bermain anak-anak yang terbuat dari
Iya, Bu Dokter, saya tahu.
Terus juga kayaknya kita harus.
Segera cari perlengkapannya deh, Kang.
Dan saya rasa perlengkapannya itu.
Adanya di Jakarta.
Insya Allah saya ikut, Bu Dokter.
Bu Dokter tahu nggak?
Pusat tempat penjualan mesin jahit?
Dan harganya berapa?
Yang pakai listrik.
Tempat jahit ya?
Tapi kayaknya kalau mesin jahit.
Saya kurang tahu ada di mana, Kang.
Tapi nanti saya coba cari informasinya di internet ya.
Iya, Bu Dokter, terima kasih.
Oh iya, satu lagi saya hampir lupa.
Kamar mandi saya kerannya tolong diganti ya, Kang.
Sama wastafelnya juga agak bocor.
Sama itu Kang, ruang praktek saya juga.
Kalau hujan tuh atapnya suka bocor, Kang.
Insya Allah dokter nanti saya perbaiki.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Bukannya tidak bersyukurnya.
Tapi kan baru bisa nabung sedikit.
Eh, rupiahnya sudah menguat lagi.
Emang begitu, Kum.
Kalau lebihannya sedikit.
Ya nabungnya sedikit.
Ya kalau saya kan nabungnya banyak.
Kamu mah selalu ingin lebih dari orang, pedut.
Gak pernah mau kalah.
Ke neraka aja kamu mau lompat duluan.
Api neraka belum aja dinyalain.
Dia udah gedor-gedor pintunya.
Saya mau masuk, saya mau masuk, saya mau masuk.
Tahu nggak kenapa saya gedor-gedor?
Belakang ada Mas Suha.
Emang di sana ada yang nyuci, Kum?
Ada si Aceng.
Ngomong saya kekerasan ya, Kum.
Enggak, Doi, aman. Saya aja nggak denger.
Kamu jangan main-main kursi mulu, kenapa sih ah?
Kita ngomongin yang lain aja yuk.
Serem. Ngomongin Dadang aja yuk.
Dulu waktu Dede masih kecil.
Mak pengen pindah dari Cibarengkok.
Tapi mak takut karena nyari Cibarengkok.
Mantan TKW seperti emak yang dihargai orang.
Kalau tahu begini.
Dari dulu mak pindah dari Cibarengkok.
Lebih baik tidak dihargai orang lain daripada tidak dihargai cucu sendiri.
Sabar ya, Mak.
Claudia teh disuruh belajar kelompok sama Febri dan Edward.
Sama, satu kelompok sama Denny, Debbie, Oliver Berhop.
Jadwalnya teh hari Selasa sore.
Kenapa ya anak-anak teh diminta belajar lagi?
Padahal kan anak-anak mah sudah belajar atau di sekolah.
Tahu tuh, Pak Kades.
Jadi repot eh.
Padahal sekolah kita hanya butuh ijazah.
Biar bisa berangkat kerja ke luar negeri.
Kalau kerjanya nggak keluar negeri mah.
Kan gak sekolah juga gak apa-apa tuh.
Iya, sekolah tinggi tinggi sampai SMA.
Kerja di Jakarta. Palingan juga gajinya 2 juta.
Eh Jang, si Juhaya teh nggak kepingin gitu pergi kerja ke luar negeri.
Saya juga lagi pusing.
Dia teh gak mau keluar dari majikannya yang sekarang.
Punten, si bapak mau pulang dulu sebentar ke rumah.
Iya, tidak apa-apa, Pak.
Mau lihat.
Sudah datang atau belum istri Bapak?
Ya, tidak apa-apa, Pak.
Tapi nanti Bapak secepatnya balik ke ladang.
Oh, nanti disampaikan.
Nenek kangen pisan.
Jangan bawa ke sini.
Lihat neneknya datang.
Tapi mungkin juga Ronaldo lapar.
Kasian betul kamu, Doi.
Yo, yo, yo.
Jam berapa nyampe di sini?
Jam 9 pagi tadi, Kang.
Tadi ke rumah Ujang ngambil Ronaldo.
Tapi kamunya di sini.
Nggak apa-apa tuh, Wa.
Kalau begitu Ujang permisi dulu lah, Saum.
Coba menantu kita teh kayak si Ujang.
Gak usah dipikirin atuh, Akang.
Kan kalau si Idan tuh kelakuannya memang begitu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.